Kalau begini boleh kan, Kum?
Pijitin dong Kang Dadang.
Saya ini ketua RT.
Dapat mandat dari rakyat.
Jangan sembarangan nyuruh nyuruh RT.
Iya, Kang Dadang.
Sebenarnya teh saya mau ngomong.
Sebenarnya saya tuh lagi bingung masalah Debbie.
Debbie itu berubah ke arah yang lebih baik.
Ini teh masalah sekolah.
Debbie ada masalah sekolah.
Apa, Kang Dadang?
Pulang dari pasar.
Anterin emak jalan-jalan ya.
Jalan-jalan ke mana, Mak Bos?
Cari tempat yang adem.
Sekalian kita ajak Encin.
Kalau bukan kamu.
Nggak ada lagi yang bisa emak harapkan, cuy.
Ding, nanti sore saya mau cukur rambut.
Mau cukur di mana? Di rumah?
Iya, di sini saja.
Kalau sore mas saya udah jalan tau ke mana?
Atau mau cari pelanggan.
Ngomong dulu dari awal.

Mudah-mudahan tanaman singkong ini bisa panen sebelum Lebaran, Pak Saum.
Ya Allah, mudah-mudahan Kusoy.
Lebaran tahun ini Ciraos pasti rame lagi, Pak Saum.
Kusoy, kalau ramai yang kamu inginkan, yang kamu harapkan, pasti akan terwujud.
Amin ya Allah.
Kamu kepagian datangnya, Doi.
Saya belum selesai mengepel teras.
Kamu yang ngepelnya kesiangan atukum.
Doi jangan naik dulu, Doi.
Tenang aja, Kum.
Kaki saya bersih tuh.
Ini juga saya nginjeknya kotak-kotaknya tuh.
Kan nggak kena garisnya, Kum.
Hebat kan saya, Kum?
Ini saya sekarang inget nih, Kum.
Harus begini kan?
Atem udah sampe, Kum.
Tadi dia kirim SMS.
Atem yang SMS bukan saya, Kum.
Ya, kenapa dong?
Saya mau menanyakan kelanjutan arisan, Kang.
Sudah narik duluan tapi jarang di rumah.
Urusan arisan itu akan digabung sama kegiatan PKK.
Mulai Sabtu besok.
Ya sudah, Kang.
Kalau begitu saya pamit.
Naon dong?
Ini Kang Dadang.
Kalian itu yang dipikirin ngerumpi aja kerjanya.
Maaf, Kang Dadang.
Dang, dang, dang, dang.
Tenang aja, ini saya teh juga jinjit.
Si Atem udah sampai?
Kok Kang Dadang tahu?
Maksudnya teh saya nanya, bukan ngasih tahu, udah sampai belum?
Si Atem udah sampai Arab belum?
Oh, udah Kang Dadang.
Kamu gak ke rumahnya Bu Yola?
Ngapain saya ke rumah Bu Guru Yola?
Eh, mumpung si Aceh ngejar-ngejar Cici.
Cici buronan, Kang Dadang.
Kenapa dikejar-kejar, Kum?
Sampai selesai, baru turunin.
Kum, sakit ini, Kum.
Makasih udah host.
Rumah buat wasain. Betul.
Sakedap nya, sok kuncinya ada di Iping.
Itu kunci rumah yang dekat rumah Pak Karnadi.
Tahu kan lagi sibuk.
Saya jalan sekarang ya.
Tahan terus, Doi. Bagus, Doi, olahraga.
Kenceng perutnya, Doi.
Malah ketawa.
Saya boleh nggak kaki saya di atas meja, Kum?
Pegel atuh kum.
Enak saja tidak sopan itu, Doi. Tidak boleh.
Pegel kaki saya tuh, Kum.
Ya sudah, kalau mau kamu sana.
Di tempat situ, di balai tuh.
Luruskan kaki kamu ke sana, ke arah Dadang.
Kalian aja pijetin, minta sama si Dadang.
Kalau begini boleh kan, Kum?
Pijitin dong Kang Dadang.
Dapat mandat dari rakyat.
jangan sebarang yang nyuruh nyuruh rt
Iya, Kang Dadang.
Sebenarnya teh saya mau ngomong.
Saya sebenarnya saya tuh lagi bingung masalah Debbie.
Dang, Debbie itu berubah ke arah yang lebih baik.
Mestinya kamu Bukan, bukan.
Ini teh masalah sekolah.
Debbie ada masalah sekolah apa, Kang Dadang?